Di mana salah satu tersangka di kepolisian juga KS itu kita kalau memberikan keterangan kita pinjam dari kepolisian tentunya di OJK.
Kan dia dikasih alternatif.